Sementara itu, 5 orang aparatur sipil negara di Tasikmalaya, Jawa Barat ditangkap Satuan Reserse Kriminal Polres Tasikmalaya.
Mereka diduga memotong anggaran dana bantuan operasional siswa di 34 sekolah dan terlibat pembuatan kegiatan fiktif.
Ini adalah video amatir penggeledahan unit pelaksana teknis Dinas Pendidikan Kecamatan Salawu, Tasikmalaya oleh anggota Satuan Reserse Kriminal Polres Tasikmalaya, Jawa Barat, Jumat pagi.
Polisi juga memeriksa 5 orang aparatur sipil negara dan tenaga honorer di UPTD Dinas Pendidikan Kecamatan Salawu.
Uang tunai 805 juta rupiah dalam dua tas besar yang diduga milik ASN di Dinas Pendidikan Salawu disita polisi.
Sementara itu, uang 145 juta rupiah diamankan di Kota Tasikmalaya dan uang sebesar 659.400.000 rupiah diamankan di UPTD setempat.
Polisi juga mendapati transaksi sekitar 200 juta rupiah yang diduga dipotong dari dana bantuan operasional sekolah.
Total kerugian negara diperkirakan lebih dari 1 miliar rupiah.
Itu 1,62 miliar, 1,62 miliar ini dari berapa orang tersangka, Pak? Itu dari 34 kepala sekolah SDN. Ini SD sekecamatan SD sekecamatan Salawu. Tersangkanya berapa orang, Pak? Yang kita sudah periksa itu 5 orang, ya, 5 orang termasuk yang membawa uang ini tadi. Kemudian ada beberapa operator-operator yang sifatnya kalau menurut analisis saya itu adalah pelaksana lapangan saja.
Pelaksana lapangan untuk melakukan kegiatan ini. Nanti akan naik berikutnya kepada siapa yang memerintahkan ini semua seperti itu.
Selain uang tunai, barang bukti berupa laptop, buku, serta banner kegiatan turut disita.
polisi belum mengetahui
Polisi belum menetapkan tersangka dalam kasus ini. Deden Rahandian, Tasikmalaya.